Tak cuma manusia, hewan pun bisa membantu pengamanan.
Termasuk hewan seperti anjing berjenis German Shepherd.
Yang terlatih bahkan bisa membantu petugas melacak bahan peledak.
Anjing-anjing ras German Shepherd ini tangkas.
Untuk menyerang terduga pelaku kriminal yang jadi sasarannya.
Ketangkasan dan kecepatan anjing-anjing ini.
Tak lepas dari latihan yang dilakukan setiap hari.
Pelatihan serbuan mencari target dari balik asap dan tembakan.
Menjadi salah satu teknik yang paling kompleks diajarkan.
Anjing yang lolos kualifikasi bisa membantu para petugas.
Untuk melacak keberadaan bahan peledak.
Dan juga membebaskan sandera.
Tak hanya itu, anjing-anjing ini juga fokus dilatih.
Sehingga bisa menjadi anjing penjaga.
Ataupun menjadi anjing militer atau K9.
Kualifikasi atau standarisasi dari K9 atau yang anjing militer ini.
Standarnya itu sebenarnya tidak ada standar ya.
Tapi di K9 itu adalah rutinitas.
Jadi anjing tuh tiap hari kita latih terus.
Tanpa berlatih ya pasti akan ada kekurangan.
Jadi benar-benar kita.
Apa mindset si anjingnya ini kita.
Berawal dari hobi memelihara dan mengembangbiakan anjing berjenis German Shepherd.
Kurniawan, pendiri Von Faunel Kennel,
Melihat adanya potensi dari anjing-anjing yang dirawatnya.
Sehingga Kurniawan fokus mengembangkan pelatihan untuk bisa bermanfaat.
Di sini saya latih pelacakan bahan peledak.
Nah, ini biasa saya salurkan gitu ya.
Jadi ke teman-teman di matra Angkatan Darat, Laut, Udara.
Jadi saya kepengen tuh pasukan elit kita nih di Indonesia punya K9 gitu.
Seperti halnya pasukan elit di dunia lah gitu.
Itu aja sih, biar menjadi satu kebanggaan lah buat saya nih.
Anjing-anjing K9 Von Panwell nih bisa memberikan kontribusi untuk bangsa dan negara gitu.
Khususnya untuk pasukan.
Untuk pasukan K9-nya yang betul-betul terlatih.
Memiliki intelijensi yang sangat tinggi.
Anjing jenis German Shepherd ataupun yang dikenal dengan herder ini.
Memiliki kemampuan untuk menangkap apa yang dilatih dan juga mengingat apa yang diajarkannya dengan lebih lama.
Sehingga setidaknya memiliki waktu 3 bulan cukup untuk melatih herder ataupun juga German Shepherd ini untuk bisa dinyatakan siap.
Bisa menjadi K9 ataupun juga anjing.
Trixie Valencia, Roy Ilman, Kompas TV, Cisarua, Bogor, Jawa Barat.